Kepala Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung membagikan temuan drainase di Jalan Dr. Djunjunan.
Yang diduga dijadikan sebagai hunian oleh penyandang masalah kesejahteraan sosial di Kota Bandung.
Dalam unggahan di media sosialnya, Dinas Pekerjaan Umum menemukan kasur, bantal, hingga pakaian.
Yang digantung di dalam drainase yang diubah menyerupai hunian.
Petugas juga menemukan adanya tumpukan pasir yang menghalangi air mengaliri drainase.
Sebagai langkah antisipasi, pada Selasa pagi, petugas pun dikerahkan untuk membongkar dan membersihkan drainase tersebut.
Pasalnya, drainase yang dibuat pada tahun 2016 tersebut diketahui merupakan salah satu upaya Pemkot Bandung.
Untuk mencegah banjir di Jalan Dr. Djunjunan yang dikenal merupakan langganan banjir setiap musim hujan.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat drainase di Kota Bandung, tepatnya di Jalan Pasteur yang dijadikan hunian oleh orang yang tidak dikenal.
Dan dengan melihat.
Tingginya, dengan tinggi saya sekitar 170 cm, ini mungkin tingginya ada di angka sekitar 130 sentian ya.
Dan dengan lebar sekitar 1 meter lebih.
Nampaknya agak sulit ya jika kita bayangkan untuk bisa tinggal bahkan tidur di tempat ini.
Dan ini saya sudah bersama dengan Pak siapa?
Pak Yudin kemarin ikut ngebongkar. Ini gimana bentuknya kemarin itu, Pak?
Bentuknya ini cuman ini pakai penyangga kayu, di atasnya ada.
Bukan kasur ya, itu namanya tuh busa ya, untuk rebahan itu.
Dan banyak gantungan-gantungan ini yang baju gitu.
Tapi masih baru, Pak, kira-kira?
Kalau kelihatan dari bajunya itu masih layak pakai kayaknya kemarin.
Cuman orangnya udah nggak tahu, nggak ada, udah lama katanya.
Dan saat ini sudah dibongkar semua, Pak ya?
Kalau hujan intensitas tinggi kan air yang dari Babakan Jeruk 3 itu kan pasti meluap.
Ini pasti kerendam.
Artinya memang sangat berbahaya jika.
Bermaksakan untuk tinggal di tempat ini karena ini merupakan drainase dan daerah Pasteur itu merupakan daerah rawan banjir.
Meskipun sudah dibongkar, sejumlah barang yang diduga milik penghuni masih ditemukan.
Terdapat obat anti nyamuk, garam, dan gantungan pakaian.
Kalau perkiraan saya yang sebelah sana itu kira-kira ditempatin orang-orang yang biasanya tinggal di gerobak-gerobak.
Mungkin kemungkinan karena sungainya mengering, bisa orang tersebut pindah.
Sungai seperti kayak di daerah-daerah lain.
Menanggapi hal ini, Kepala Dinas Pekerjaan Umum mengaku pemeliharaan drainase dilakukan untuk antisipasi menjelang musim hujan.
Didi mengaku kaget ketika menemukan hunian yang berada di dalam drainase tersebut.
Akibatnya di situ endapan jadi tinggi.
Nah, dengan bekas banjir itu endapan jadi tinggi karena tidak terhanyutkan oleh air.
Nah, itu kondisinya ya untuk di dalam tuh jadi datar dan enak banget gitu ya.
Mungkin bagi mereka mah itu supaya tidak terlalu becek ke arah gorong-gorong itu.
Saat ini pemerintah Kota Bandung tengah mencari warga yang menghuni drainase tersebut untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.